Saudara-saudara sekalian, apakah ada yang masih keberatan dengan kepergian almarhumah Ibu Rizka?
Apa Ibu mau saya temenin dulu?
Nggak usah, saya bisa sendiri, makasih ya. Saya permisi, Bu. Selamat malam, dengan Ibu.
Ajeng. Ya, Satpol ada apa ini, Pak? Ibu kami tangkap.
Ibu terbukti menyelundupkan.
Obat terlarang di dalam produk yang akan Ibu kirim kepadamu.
Ini pasti ada kesalahan saya, nggak mungkin Pak, nggak mungkin ada barang terlarang di.
Iya Pak, tidak mungkin bos saya melakukan hal seperti itu. Sebaiknya Ibu jelaskan.
Saja di kantor. Untuk sementara perusahaan ini kami tutup untuk proses selanjutnya. Dan silakan.

Ajeng di penjara.
Ini nggak mungkin.
Gak mungkin perusahaan Ajeng.
Menyelundupkan obat terlarang.
Ini pasti Ajeng dijebak ini.
Aku lagi pengen sendiri, aku lagi gak mau diganggu.
Rizka, kamu udah gak waras ya?
Orang aku nggak pernah nyentuh kamu kok.
Ini ada buktinya.
Kita berdua di satu ruangan saat itu.
Nih, ada fotonya.
Cobaan apa lagi ya Allah?
Kalau Mas nggak mau nikahin aku,
Aku akan sebarkan foto-foto ini di koran.
Saya terima nikah dan kawinnya Rizka binti Nirwan dengan mas kawin tersebut dibayar tunai.
Bagaimana tersiksa?
Rabbana atina fid dunya.
Mulai sekarang kalian sudah jadi suami istri.
Lu jangan ngurusin urusan gue lagi ya.
Eh Rizka, gue udah bantuin lo ya.
Sekarang ke mana aja lu selama ini?
Ini ya, ini bawa semua ini uang, jangan sampai lu balik lagi ke sini.
Sampai kapan pun gue gak akan lepasin lo.
Lo sadar gak sih?
Selama ini lu tuh cuma dijadiin kacung buat gue.
Eh, Rizka, uang ini nggak cukup.
Eh, lu asal lu tahu, Safina itu anak gue.
Ya udah, bawa aja Safina buat lo sana.
Asalkan lu jangan ikut campur lagi urusan gue dan Mas Abi.
Dasar lo Rizka, perempuan licik.
Gue itu udah bantuin lo ya untuk ngancurin perusahaannya kakak lo.
Sampai sekarang perusahaannya jatuh ke tangan lo.
Gue juga udah fitnah kakak lu sampai kakak lu sekarang ada dalam penjara.
Eh, itu urusan lo.
Lu sadar gak sih lu siapa? Lu tuh cuman kacung.
Rizka, sampai kapan pun gue akan lepasin lo.
Itu urusan.
Bukan urusan gue.
Lihat aja, gue akan balas dendam sama.
Kenapa selama ini aku nggak dengerin kata-kata Ajeng?
Dan aku malah menyudutkan dia.
Dasar perempuan jahat, pergi kamu.
Gak usah pura-pura nggak tahu deh, aku udah tahu semuanya.
Tega banget sih kamu, ah?
Ngancurin rumah tangga aku sama kakak kamu cuma gara-gara ambisi kamu.
Mas, ingat ya Mas ya, ada anakmu di rahimku.
Kalau kamu mau menceraikan aku akan menggugurkan dia.
Jadi ini semua hanya fitnah.
Bukan Ibu Ajeng yang melakukannya, Pak.
Ini hanya akal-akalan adiknya, Pak.
Apakah semua ucapan kamu bisa dipertanggungjawabkan?
Saya bertanggung jawab penuh, Pak, atas ucapan saya semuanya, Pak.
Baiklah, kalau begitu Ibu Ajeng harus dibebaskan dari berbagai macam tuntutan.
Secepatnya, Pak, bebaskan Ibu Ajeng, Pak.
Aku boleh minta tolong nggak?
Kamu minta tolong apa, cantik?
Anterin Kiara ke rumah Mama ya, Pa.
Safina kangen sama Tante Ajeng.
Kiara kangen ngumpul bareng-bareng lagi.
Gimana kalau sekarang Papa anterin kalian ke tempat Mama?
Yuk kita ke sana.
Sayang.
Kamu.
Kangennya aku sama kamu, Nak. Sehat, sayang.
Cantik, sehat, Nak.
Tangannya ya Allah.
Mas, kamu boleh nikah sama Rizka.
Aku marah.
Dan satu lagi, Mas. Tolong ceraikan aku.
Aku gak mau nyerahin kamu, gak mau aku.
Ceraikan aku, Mas.
Ajeng, aku nggak akan pernah mau nyerahin kamu.
Ajeng, boleh kita bicara empat mata sekarang? Udah.
Terlambat, Mas.
Nggak ada lagi.
Mari kita kuburkan jenazah ini.
Astagfirullahaladzim.
Astagfirullahaladzim. La haula.
Apakah ada yang masih keberatan dengan kepergian almarhum Ibu Rizka?
Saya nggak akan pernah bisa maafin dia.
Aku mohon, Mas.
Dia udah ngancurin keluarga kita.
Dia udah ngancurin masa depan saya.
Saya nggak ikhlas maafin dia.
Ajeng, dia ini adik kamu yang jahat.
Yang udah ngancurin masa depan kita.
Udah, kamu tenang aja.
Mas Abi itu suaminya kakak aku, lelaki bodoh.
Dia tuh gak tahu kalau aku pura-pura.
Aku tuh gak cinta sama dia.
Aku tuh cintanya cuma sama kamu.
Aku tuh cuma mau menguasai semua warisan kakak aku.
Dan mengeruk semua tabungannya.
Tega banget kamu, Rizka.
Jadi selama ini kamu gak hamil?
Waktu aku kasih ramuan itu.

Kenapa?
Mas marah?
Bunuh, bunuh aja aku.
Kamu itu benar-benar keterlaluan.
Kamu tuh bener-bener zolim, tau nggak?
Mas juga zolim sama aku.
Selama kita menikah.
Mas nggak pernah menyentuh aku.
Mas tuh cuma cintanya sama kakakku aja.
Nggak pernah cinta sama aku.
Aku mau maafin dia.
Asal kamu juga mau maafin aku.
Memaafkan semua yang sudah terjadi.
Makasih, Ajeng.
Kalau gitu aku juga ikhlas.
Pak Ustadz, asapnya udah nggak ada, Pak Ustadz.
Bapak-bapak, kita makamkan jenazah ini.
Marilah kita berdoa untuk almarhumah.
Semoga almarhumah dapat diampuni.
Dosa-dosanya sama Allah.